Juta warga akan menjalani mudik Lebaran tahun ini.
Tidak seperti tahun lalu di mana ada banyak syarat dan penyekatan.
Tahun ini mudik akan lebih longgar.
Lalu bagaimana dengan antisipasi kepadatan terutama di masa pandemi ini?
Kita akan berbincang dengan Direktur Jenderal Perhubungan Darat Kemenhub, Budi Setiadi.
Selamat sore Pak Budi.
Selamat sore, Mas.
Terima kasih Pak Budi sudah bersama dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.
Ya, Pak Budi, langsung saja, tahun ini kan sudah bisa mudik.
Ini sudah banyak yang menyambut gembira.
Dan diprediksi hampir ada sekitar 85 juta warga akan mudik.
Dan lebih dari 40 juta akan mudik dengan kendaraan pribadi.
Nah, ini apa saja nih yang akan sudah dilakukan untuk mencegah kepadatan saat mudik?
Terutama 2 minggu menjelang Lebaran ini.
Ya, baik, terima kasih.
Jadi beberapa minggu yang lalu kita sudah bersama-sama dengan beberapa kementerian.
Pemangku kepentingan untuk yang menangani terkait masalah kelancaran.
kemudian keselamatan juga keamanan mudik selama
Dan sampai dengan sekarang pun kita masih merumuskan.
Supaya nanti apa yang mau kita lakukan itu kita yakinkan.
Dan kemarin kita sudah melakukan semacam simulasi dengan Korlantas Polri.
Dan besok juga kami akan bersama Pak Menteri Perhubungan, bersama juga dengan Korlantas Polri.
Ingin memastikan bersama dengan Jasa Marga terutama.
Yang kita perhatikan memang ada beberapa jalur yang
Perlu penanganan khusus, terutama adalah Jakarta dengan Cikampek.
Kemudian Jakarta sampai dengan Merak.
Beberapa jalan nasional.
Namun perhatian kita yang paling utama adalah Jakarta sampai dengan Cikampek.
Karena memang pergerakan para pemudik itu paling banyak dari Jabodetabek.
Dan beberapa skema sudah kita siapkan.
Di antaranya adalah menyangkut masalah kesiapan kita untuk kontraflow.
Biasa kita kerjakan pada saat di akhir pekan.
Juga kontraflow kita jalankan.
Namun skema sampai dengan yang nanti akan menurut kita paling akan kita gunakan.
Atau kemudian akan banyak menguras.
Kendaraan-kendaraan dari bangkitan-bangkitan transportasi saat mudik.
Adalah dengan one way.
Nah, one way ini yang sangat potensi kita lakukan.
Namun demikian besok kita akan melakukan simulasi dengan Korlantas Polri.
Terutama one way yang akan kita selenggarakan di jalan tol dari Jakarta Cikampek.
Kemudian sampai dengan ke kilometer 414 di Kalikangkung, Semarang.
Dan dampak dari nanti one way ini sebetulnya yang sedang kita cermati juga adalah potensi peningkatan volume kendaraan di jalan nasional.
Dan secara kebetulan.
Dengan menggunakan sepeda motor, kalau dari hasil survei kan cukup banyak.
Jadi paling banyak yang nanti pemudik menggunakan kendaraan pribadi, nomor 2 sepeda motor.
Jadi untuk itu kita juga ingin melakukan harmoni antara pemudik yang di jalan nasional.
Yang potensi sepeda motor banyak.
Dan bersamaan juga kita akan melakukan pengalihan arus untuk kendaraan truk yang sumbu 3 ke atas.
Termasuk juga adalah kereta gandengan yang tempelan.
Namun untuk komoditas-komoditas logistik tertentu, ini masih kita bolehkan, diperbolehkan menggunakan jalan tol.
Jadi pada prinsipnya sampai dengan sekarang, sampai dengan besok kita akan melakukan semacam simulasi dengan Pak Menteri Perhubungan.
Dengan pihak dari PUPR, Jasa Marga, dan juga Korlantas Polri.
Apakah skema yang sudah kita rumuskan, besok kita uji coba itu bisa menjadi salah satu penentu terhadap.
Kita akan bisa melancarkan menyangkut masa mudik di 2022.
Baik, Pak Budi, tadi Anda menyebut sedang mencoba skema kontraflow.
Nah, di tahun-tahun sebelumnya biasanya ini setelah ada kontraflow.
Kendaraan dari arah Jawa menuju Jakarta, menuju ibu kota.
Biasanya agak sedikit tersendat begitu ya Pak Budi ya.
Dan biasanya ada penumpukan penumpang karena bus juga tidak bisa kembali tertahan.
Nah, ini antisipasinya gimana nih, Pak?
Ya, termasuk menyangkut masalah kontraflow kan kita butuh satu petugas yang sudah terbiasa.
Dan kemarin sudah kita lakukan semacam evaluasi.
Memang biasanya pada saat awal akan melakukan kontraflow.
Atau saat akhirnya, itu kendaraan yang masuk ke jalur kontraflow.
Itu agak mungkin kurang begitu enak masuknya atau kurang begitu enak juga keluarnya.
Jadi nanti berikutnya kita akan melakukan penataan terkait jalan akses masuknya.
Termasuk juga yang keluarnya, sehingga nanti saat mobil masuk ke jalur kontraflow.
Itu tidak menjadi minimal meminimalisir terkait perlambatan kendaraan yang searah dengan jalur yang kontraflow itu.
Jadi betul yang saya sampaikan tadi, namun demikian ini sudah menjadi pengamatan kita.
Dan besok kita akan lakukan semacam simulasi.
Dan kita akan tunjuk khusus tugas dan juga peralatan pendukung di tempat-tempat.
Kilometer berapa yang nanti akan kita lakukan kontraflow.
Jadi petugasnya khusus, termasuk peralatannya juga kita harapkan sudah standby di lokasi yang tidak terlampau jauh.
Dari pintu masuk kontraflow atau kemudian yang jalur keluarnya. Demikian.
Baik, Pak Budi. Nah, ini kan saat ini penyekatannya lebih minim. Lalu
Bagaimana ini dengan pencegahan COVID-19?
Ini kan ada warga yang memang boleh untuk mudik dengan vaksin lengkap sampai dengan booster.
Ini bagaimana mekanisme nanti pengaturannya?
Nanti siapa yang boleh lewat atau nanti bagaimana yang belum booster nanti akan harus antigen atau menjalani booster.
Ini bagaimana mekanismenya, Pak?
Mas Benny, ini juga menjadi kita, terutama oleh pemerintah, terutama kami yang sudah menerbitkan juga surat edaran.
Bagaimana SE Satgas. Jadi persyaratan untuk protokol kesehatan memang menjadi faktor utama.
Target kami di dalam angkutan mudik 2022 ini, yang pertama memang menyangkut masalah keselamatan dari masyarakat.
Yang terpapar COVID-19 harus kita minimalisir betul.
Dan ini memang butuh kerjasama, baik antara pemerintah maupun kemudian oleh masyarakat juga.
Jadi artinya kita harapkan.
Masyarakat juga ikut bertanggung jawab.
Kalau akan melakukan perjalanan, harapan kita sudah memenuhi persyaratan sebagaimana surat edaran yang sudah disiapkan oleh Satgas maupun oleh Perhubungan Darat yang sampaikan tadi dengan booster.
Dan kemudian kalau misalnya mungkin dijumpai di lapangan, memang di tahun 2022 ini kita akan menyiapkan beberapa pos pelayanan.
Baik yang didirikan oleh Kementerian Perhubungan dengan Kepolisian atau gabungan antara Polri, TNI dengan Perhubungan.
Atau kemudian nanti di beberapa jembatan timbang yang saat sekarang ini, nanti akan kita jadikan sebagai rest area khusus untuk pelayanan masyarakat.
Kita harapkan semua kebutuhan masyarakat untuk kesehatan juga akan kita siapkan, untuk istirahat juga kita siapkan.
Dan juga kemudian kebutuhan-kebutuhan yang lain, termasuk juga kita siapkan dokter juga di sana.
Sehingga nanti kita harapkan bahwa pelayanan menyangkut masalah vaksinasi atau booster itu dari kepolisian dengan kita akan menyiapkan di beberapa simpul.
Dan ini tentunya kerjasama dengan Kementerian Kesehatan, dengan TNI maupun Polri.
Jadi di beberapa pos pelayanan tadi akan kita siapkan vaksinasi bagi masyarakat yang mungkin barangkali membutuhkan.
Termasuk juga rapid test antigen dan sebagainya. Demikian, Mas.
Ya, baik Pak Budi.
Tadi Anda menyebut nantinya mereka yang belum menjalani vaksin booster ini akan menjalani vaksin booster di pos pelayanan di rest area.
Nah, ini kalau kita bicara soal rest area.
Ini memang pada saat.
Mungkin tidak cuma mudik.
kita bisa mengambil beberapa contoh
Mungkin weekend atau apa, rest area juga biasanya sering kali penuh.
Terutama pada saat mudik, biasanya bisa macet hingga beberapa kilometer.
Nah, ini bagaimana nih mengatur penumpukan di rest area?
Kemarin hari yang lalu saya sudah ketemu dengan asosiasi rest area di semua jalan tol.
Baik di Jawa maupun di Sumatera.
Dan kita harapkan peran dari rest area.
Terutama sudah sekitar 3 tahun yang lalu.
Kita mendeklar dan kita menyempurnakan menyangkut masalah manajemen rest area.
Dengan harapan bahwa untuk tahun 2022 beberapa aspek dari manajemen rest area itu sudah dilaksanakan dengan baik.
Jadi artinya ada informasi yang didapatkan oleh para pengguna jalan tol.
Rest area ini masih kosong atau tidak.
Dan kita sudah mengantisipasi juga.
Manakala ada para pengemudi yang karena kelelahan.
Kemudian berhenti di sekitar rest area.
Nah, kita mulai meminta pada semua pihak.
Terutama Pak Menteri Perhubungan kemarin menyampaikan kepada saya.
Agar mulai mengkampanyekan.
Sebetulnya rest area bagi masyarakat untuk bisa istirahat yang di sekitar jalan tol.
Tidak hanya di sekitar jalan tol saja.
Tapi sebetulnya pada exit-exit masuk ke perkotaan yang terdekat.
Itu masyarakat juga bisa istirahat.
Karena antara jalan tol dengan perkotaan.
Terutama yang ke arah Cirebon.
Untuk yang jalur Pantura.
Itu kan juga tidak terlalu jauh.
Jadi kita harapkan masyarakat tidak memaksakan diri.
Kalau area di dalam jalan tol sudah terlampau penuh.
Ya, kita harapkan keluar sedikit ke arah perkotaan.
Nanti di sana sudah mendapatkan apa yang diharapkan.
Atau kemudian sholat, ibadah, dan sebagainya.
Jadi prinsipnya kita sudah mengantisipasi.
Dan kita sudah ketemu dengan semua manajer rest area.
Untuk kita harapkan ada peran serta dari pihak rest area.
Pengelola untuk bisa memperbaiki.
Menyangkut masalah kinerjanya.
Dan kita juga akan mengkampanyekan kepada masyarakat.
Untuk tidak ketergantungan dengan rest area yang ada di jalan tol.
Tapi juga kemudian memanfaatkan rest area yang berada di perkotaan.
Baik, Pak Budi.
Terima kasih atas informasinya dan jawabannya.
Kita akan terus berbincang mengenai antisipasi arus mudik tahun ini.
Setelah jeda berikut.
Indonesia Newsroom masih bersama Pak Budi Setiadi, Dirjen Perhubungan Darat Kemenhub. Saya juga akan menyapa ada pengamat.
Tadi kita sudah berbincang dengan Pak Budi.
Mengenai terkait dengan antisipasi.
Banyaknya warga yang akan mudik di musim Lebaran tahun ini.
Ada sekitar lebih dari 40 juta warga yang akan mudik dengan kendaraan pribadi.
Lalu ada antisipasi-antisipasi yang akan dilakukan oleh Kementerian Perhubungan.
Termasuk melakukan kontraflow.
Dan tadi Pak Budi juga sudah melakukan.
Simulasi dengan Mabes Polri dan juga Kakor Lantas.
Terkait nanti kemacetan pada saat mudik Lebaran nanti.
Nah, kalau Anda.
Ini saya akan bertanya dengan Pak Trubus.
Kalau Anda melihat dengan antisipasi seperti ini,
Ya, kalau menurut saya sih antisipasi.
Sudah cukup baik.
Dalam arti bahwa.
Ini tiga hal yang harus dihadapi.
Mudik tahun ini itu dihadapkan oleh.
Bencana alam juga di beberapa daerah.
Ada bencana karena musimnya memang hujan sekarang.
Kemudian ada bencana COVID. Ya.
Ada. Di satu itu juga ada kerawanan.
Di satu sisi juga ada persoalan infrastruktur.
Belum selesai juga pembangunannya.
Memang hal yang menurut saya harus diantisipasi.
Dan hal yang lain menurut saya.
Skenario di dalam menghadapi kemacetan.
sembilan belas sampai tanggal
Kalau antisipasi kita.
Karena ada terjadi.
Pemudik lah ya.
Jadi angka-angka pemudik itu.
Diperkirakan di tanggal itu.
Ini persoalan kemudian.
Harusnya bisa lancar.
Yang memang akhirnya terjadi kemacetan yang
Memang harus juga dipertimbangkan.
Satu sisi juga.
Tahun ini kan.
Dalam 2 tahun ini.
Tidak mudik ya.
Jadi animo masyarakat untuk mudik itu.
Tetapi pemerintah ini.
sama dengan tahun tahun sebelumnya ya.
Di mana 2 tahun yang lalu.
Dalam ini perlu menunjuk.
Atau seorang pejabat.
Untuk bertanggung jawab.
Siapa yang bertanggung jawab.
Terhadap proses ini.
Memang berbeda dengan.
Memang masih dalam.
Tax extra.
Menurut saya memang harus ada.
Antar kementerian dan daerah.
Kementerian dan daerah.
Yang harusnya lebih sinergis gitu loh, Mas.
Menurut saya itu, Mas.
Menarik sekali Pak Trubus.
Tadi Anda menyebut tentang
Ada kementerian tersendiri.
Khusus menangani masalah mudik ini.
Kita akan berbicara itu juga nanti.
Tapi saya akan bertanya sedikit.
Apa nih yang membedakan dengan tahun-tahun sebelumnya?
Kalau menurut saya.
Karena masyarakat kita ini kan.
Sudah 2 tahun.
Jadi daya beli masyarakat turun.
Konsumen tangga juga.
Banyaknya masyarakat kita yang terdampak COVID ini.
Jadi pengangguran juga.
sulit mencari cara ekonomi

adanya kriminalitas yang tinggi
Adanya kriminalitas yang tinggi.
Hari-hari ini kan kita jumpai beberapa tingkat kriminalitas.
Mudik tahun ini.
Perbedaannya dengan mudik di tahun sebelumnya.
Memang harus diantisipasi dengan baik.
Tidak saja tugasnya.
Penegak hukum lainnya.
Dalam hal ini.
Harus berhadapan dengan apa.
Yang memang dinamis.
Masyarakatnya sekarang ini.
Karena situasi pandemi COVID.
Dan dampak dari pandemi COVID itu sendiri.
Di satu sisi.
Juga di beberapa daerah.
Dengan mereka pemudik.
Nah, ini kan juga.
Yang menurut saya.
Yaitu dengan melakukan.
Masalah keamanan ini.
Lalu Pak Budi.
Lalu apa yang
Mungkin bisa akan lebih.
Lalu apa yang
Mungkin kalau saya menanggapi.
Lalu lintas ya.
Atau kemudian menyangkut.
Yang target ketiga.
Tiga aspek ini.
Tiga tujuan ini.
Harus kita laksanakan.
Sudah membuat regulasi.
Kita sudah koordinasi.
Pasti akan memberikan bantuan. Kalau
Target utama ini harus kita jalankan bersama-sama dan yang paling
Prioritas adalah yang.
Saya juga akan.
Yang disebutkan oleh Pak Trubus.
Tahun ini kan.
Berbeda dengan tahun lalu, tahun sebelumnya, bahkan ada yang menyebut mungkin ini akan kembali seperti sebelum pandemi, bahkan mungkin lebih.
Ada masalah-masalah baru.
Di luar dari Kementerian Perhubungan.
Ya, Pak Budi.
Seperti yang disampaikan.
pada taruhan penyelesaian berkali kali
Sehingga kita harapkan.
Depan kita akan sudah mendeklar.
Beberapa skema yang.
Sudah akan memahami.
Dan menyiapkan diri.
Akan dilakukan kontraflow.
Dan termasuk juga adalah.
Termasuk jalan tol, dan tidak terkonsentrasi hanya di Jawa.
Termasuk di Bali, termasuk juga di Sumatera.
Dalam hal ini dari di Lampung, Palembang, atau kemudian di Medan.
Dan yang menjadi perhatian kita berikutnya adalah menyangkut masalah sepeda motor.
Jadi sebagai antisipasi kita, pada intinya pemerintah tidak merekomendasikan.
Atau kita berharap kepada masyarakat tidak menggunakan sepeda motor sebagai mobilitas untuk mudik.
Karena motor kan tidak kurang ramah terhadap jalan.
Kemudian juga mungkin potensi terhadap aspek gangguan keselamatan cukup tinggi.
Demikian, Kementerian Perhubungan.
Dan tadi saya juga baru ketemu dengan Kadishub DKI juga akan menyiapkan.
Adanya mudik gratis tidak hanya untuk penumpang saja.
Tapi juga kita akan menyiapkan memfasilitasi untuk sepeda motor.
Jadi sepeda motor dari Jakarta akan kita kirimkan ke daerah-daerah tujuan mudik.
Termasuk juga dengan kereta api juga.
Jadi artinya kita sudah merencanakan cukup banyak yang kegiatan yang kita lakukan.
Nah, tinggal adalah kalau pemerintah sudah melakukan, tinggal sekarang harapannya adalah.
Bagaimana peran serta masyarakat?
Ini kan kalau kita udah bicara tadi menyangkut masalah state responsibility.
Nah, berikutnya adalah bagaimana public responsibility.
Karena tanggung jawab menyangkut masalah penanganan COVID tidak hanya di pemerintah,
Dan saya kira masyarakat sudah banyak yang berpengalaman.
Bagaimana menderitanya kalau terkena COVID-19.
Nah, untuk itu kita sangat berharap dan meminta kepada masyarakat yang akan melakukan perjalanan.
Untuk memenuhi standar-standar keselamatan pencegahan COVID.
Baik yang rutin.
Dengan menggunakan masker, kemudian jaga jarak.
Atau yang lain.
Itu adalah menyangkut masalah.
Menyangkut masalah notis yang.
Ketiga itu untuk dipenuhi.
Baik, Pak Budi, saya akan mencoba bertanya dengan.
Baik, sepertinya kita mengalami gangguan teknis dengan Pak Trubus.
Saya akan kembali bertanya kepada Pak Budi.
Nah, Pak Budi, ini sangat concern sekali ya, ingin.
Ingin mengajak masyarakat untuk mudik bersama dengan bus daripada motor.
Ini apa sosialisasinya gimana nih supaya masyarakat ini mau dan efektif?
Lalu bagaimana juga dengan
Pasti juga mungkin ada masyarakat yang akhirnya.
Apa namanya, tidak ikut dengan bus mudik bersama.
Lalu tetap ikut dengan jalur nasional.
Nah, bagaimana dengan keamanannya juga, Pak Budi?
Yang dibangun oleh pemerintah.
Ini adalah Kementerian Perhubungan.
Bahwa kita menyiapkan mobilitas untuk memfasilitasi mudik gratis.
Supaya masyarakat yang menggunakan sepeda motor itu.
Tidak memaksakan diri menggunakan sepeda motor.
Bagian bisa kita fasilitasi.
Dan kalaupun kemudian terpaksa.
Kemarin kami sudah mencoba bicara dengan
Kakor Lantas Polri dengan Dirlantas Polda Jabar dan juga Polda Metro.
Untuk nantinya perhatian kita juga tidak hanya terkonsentrasi di jalan tol saja.
Tapi jalan nasional yang dari arah Jakarta, kemudian Bekasi, Karawang, Cikampek sampai dengan Cirebon.
Itu juga menjadi perhatian kita.
Dengan harapan kita akan bisa meminimalisir terhadap aspek keselamatan.
Traffic yang di sana.
Tentunya mungkin kita harus bisa mengarahkan sepeda motor itu jangan di jalur yang sebelah kanan.
Sepeda motor di lajur yang sebelah kiri.
Nah, dengan demikian kita harapkan bahwa di sinilah.
Bahwa peran masyarakat atau tanggung jawab masyarakat untuk lancarnya.
Kemudian selamat dan juga sehat mudik itu menjadi tanggung jawab bersama tidak hanya oleh pemerintah saja.
Tapi juga adalah perlu peran serta dari pihak masyarakat.
Baik, Pak Budi, ini pertanyaan terakhir ini.
Kita berharap semoga mudik tahun ini lancar ya.
Tidak sampai terjadi penumpukan atau kepadatan.
Kalau misalnya nih terjadi kepadatan penumpukan di beberapa exit tol.
Dan mungkin ada beberapa warga yang mungkin kehabisan BBM.
Lalu bagaimana antisipasinya nih terkait dengan habisnya BBM warga di jalan tol pada saat terjebak?
Ya, kemarin kita sudah rapat yang dipimpin langsung oleh Pak Menko PMK.
Ini juga ada Pak Menteri Perhubungan dan juga sudah rapat juga dengan Pak Menteri ESDM.
Intinya pihak Pertamina sudah menyiapkan beberapa skema tarif yang terburuk.
Kalau kemudian ada masyarakat yang kehabisan BBM saat di perjalanan.
Terutama mungkin kalau pas ada kemacetan dan kemudian jauh dari rest area.
Jadi nanti ada TM yang mobile, jadi.

Bekerjasama dengan sepeda motor dari katakan pengojek sepeda motor di daerah-daerah situ.
Tertentu di jalan tol, dan kemudian nanti sepeda motor ini akan dimuat oleh BBM.
Sehingga nanti mereka, masyarakat ini akan melakukan perjalanan pada saat ada kemacetan.
Kemudian yang berikutnya juga adalah dari pihak Pertamina akan menyiapkan.
Tanki yang sudah diisi dengan BBM penuh di beberapa rest area.
Sehingga nanti distribusi kekurangan rest area terhadap BBM.
Akan bisa cepat pergerakannya.
Tidak harus dari depo-depo yang cukup jauh.
Dan ada beberapa skema lain yang disiapkan oleh pihak Pertamina.
Intinya bahwa kalau di dalam kemacetan itu terjadi,
Dan kemudian ada yang kehabisan BBM.
Pihak Pertamina sudah menyiapkan dan itu sudah dirapatkan khusus oleh Pak Menteri SDM.
Kemudian Pak Menko PMK dan juga Pak Menteri Perhubungan yang melibatkan semua pemangku.
Jadi kita harapkan Kementerian Kesehatan, Kementerian ESDM, dan Kementerian terutama.
Termasuk TNI, pada prinsipnya.
Sudah merumuskan langkah-langkah yang akan dilakukan.
Namun kita masih punya waktu dengan harapan waktu ini akan digunakan oleh masyarakat.
Untuk mempercepat, mengakselerasi terhadap tingkat kepatuhan SE yang dikeluarkan Satgas.
Bahwa untuk melakukan perjalanan mudik itu harus menggunakan booster.
Atau kemudian rapid test antigen atau PCR.
Pada prinsipnya kita pos kita yang di lapangan adalah memberikan pos pelayanan.
Dan tidak ada lagi kita untuk melakukan.
Pemeriksaan seperti tahun-tahun sebelumnya. Demikian, Mas.
Baik, terima kasih Pak Budi Setiadi sudah bersama dengan CNN Indonesia Newsroom pada hari ini.
Tentu kita berharap semoga mudik tahun ini berjalan dengan lancar.
Dan ini bukan cuma tugas dari Kementerian Perhubungan.
Tapi juga untuk semua masyarakat, untuk tadi seperti Anda bilang.
Mengejar vaksin booster agar semuanya bisa mudik dengan aman.
Terima kasih Pak Budi, semoga sukses mudiknya tahun ini.